Kita bergeser ke Sulawesi Selatan, Saudara. Longsor yang menerjang Kecamatan Latimojong, Luwu, Sulawesi Selatan.
Mengisolasi satu desa, yaitu Desa Pangi.
Bantuan logistik yang tadinya hanya bisa diantarkan melalui jalur udara.
Kini bisa diantarkan melalui jalur darat dengan menggunakan sepeda motor trail.
Pengantaran menggunakan sepeda motor yang dilakukan personel Polres Palopo.
Harus melalui kondisi jalan berlumpur, licin, dan bersisian dengan jurang.
Bantuan yang disalurkan berupa bahan makanan, alas tidur, perlengkapan bayi, dan alat penerang.
Kondisi jalan yang buruk dan pencahayaan yang minim membuat pengantaran memakan waktu yang lebih lama.
Sehingga mudah-mudahan hari ini bisa tembus untuk alat berat karena terkendala dengan akses.